Kongres kelima PDIP akan mulai digelar pada Kamis 8 Agustus di Denpasar, Bali.
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri mengisyaratkan tetap menjabat sebagai Ketua Umum.
Sementara Ketua Umum Partai Gerindra dan mantan calon presiden pemilu 2019.
Prabowo Subianto dipastikan mengikuti acara yang digelar di Pulau Dewata ini.
Kongres kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP digelar pada 8 hingga 10 Agustus 2019.
Di Denpasar, Bali.
Pada 7 Agustus malam, digelar acara malam kebudayaan yang digelar secara tertutup.
Dalam acara tersebut, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri memberikan ujangan kepada pengurus PDIP.
Megawati mengingatkan kepada kadernya untuk lebih disiplin.
Hindari korupsi, dan bekerja keras untuk mensukseskan partainya pada Pilkada 2020 dan Pemilu 2024.
Ia mengisyaratkan siap kembali memimpin PDIP selama 5 tahun mendatang.
seluruh kader banteng solid meminta megawati menjadi ketua umum dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Terkait posisi ketua harian,
Akan diputuskan pada hari kedua Kongres.
Nah, tentang apakah isyarat Ibu Megawati Soekarno Putri akan menjadi ketua umum kembali.
Dan itu dijawab oleh Ibu Mega tadi.
Kita melihat bahwa seluruh aspirasi melalui Konfercab di 514 kabupaten kota dan Konferda.
Di 34 provinsi memang mengharapkan agar Ibu Megawati Soekarno Putri.
Berkenan untuk ditetapkan kembali di dalam Kongres sebagai ketua umum partai.
Hanya tadi.
Rencananya kongres tersebut dihadiri lebih dari 2.000 undangan yang terdiri dari pengurus daerah seluruh Indonesia.
Perwakilan partai di luar negeri, dan tokoh agama.
Presiden Jokowi dan Wapres Yusuf Kala serta Wapres terpilih Maruf Amin juga dijadwalkan hadir.
Sejumlah petinggi partai termasuk Ketua Umum Partai Gerindra dan mantan calon presiden Prabowo Subianto dipastikan hadir.
Sementara Ketua Umum Partai Koalisi seperti Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Dan Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto juga dipastikan hadir.
Salah satu agenda Kongres juga akan merekomendasikan susunan nomenklatur Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Termasuk rancangan kementerian mana saja yang perlu dilebur dan dipisahkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.